Kita cari bareng-bareng.
Bapak-bapak berpencar ke sebelah sana.
Terus ibu-ibu berpencar juga sebelah sana.
Atau enggak ngilang.
Yang penting kita cari semuanya.
Balik kanan bubar.
Oh, nggak ada siapa-siapa.
Gak ada apa-apa.
Aku di sini, teman-teman.
Iya, nggak ada apa-apa tuh.
Tadi suara tangisannya jelas banget.
Iya, aku juga denger kok, April.
Tapi aku nggak tahu arahnya dari mana.
Itu di belakang kamu, Opa.
Apa sih kalian?
Di belakang kamu.
Kok tangan aku geli ya?
Ada apa ya di belakang aku?
Ih, jangan dorong-dorong dong.
Gak ada siapa-siapa.
Apa? Aduh.
Gak ada apa-apa kok di sini, teman-teman.
Iya, nggak ada apa-apa tuh. Tadi suara tangisannya jelas banget. Iya, aku.
Juga denger kok, April. Tapi aku nggak tahu arahnya dari mana.
Apa sih kalian? Gak jelas banget. Di belakang kamu itu ada.

Hujan pasti dingin.
Terus kita ketangkep.
Bisa-bisa kita dibikin cemilan, Bang, sama dia.
Wewe gombelnya kecentilan ya.
Udah lagian lu kok pada berantem ribut gitu sih?
Gue tuh paling capek deh kalau ngomong sama lu.
Satu budek, satu epleng.
Gak ada yang bener.
Gak ada di sini.
Udah yuk kita jalan lagi yuk.
Emangnya sebenarnya kita nyari apaan sih?
Dia nyari siapa?
Tunggu deh.
Ya kan itu tasnya si Adam.
Ini tas si Adam nih.
Gua hafal banget tuh.
Tuh, karakter tuh merah tuh.
Telat lu kalau ngomong.
Tapi gue punya adik nih.
Punya ide.
Kalau ngomong.
Udah bang nih.
Kita panjat pinang aja.
Nah, bener tuh.
Nah, tadi gue pengen bilang begitu, Bang.
Lu tuh kalau ngomong selalu telat.
Udah cepetan naik.
Lu buka sepatu dulu ya.
lo keberat banget sih
Guna ke mana?
Nih, pundak lu sini.
Gua ngeri kalau ntar jatuh.
Tak copot sepatu e.
Ini berat beneran nih. Ah.
Aduh, iklan nih.
Gue nginjek mana ini?
Apa aja boleh dah.
Tapi jangan kentut dong.
Gua nggak kentut.
Sorry banget.
Entar dulu.
Lu tuh anak gua tuh.
Gak ada gunanya.
Tasnya si Adam kena tuh.
Lah turun gua.
Udah kena.
Aduh, kok gua ditinggal gini sih?
Di sana.
Bisa habis nih anak-anak di kampung sini kalau diculik semua nih.
Iya, Pak RT.
Mochi diculik tadi.
Gini aja deh ya Pak RT.
Bawa anak saya mumpung nyelamatin yang udah ada aja ya.
Pak RT mau nyelamatin yang lain silahkan ya.
Ya bang, udah Pak RT.
Aduh, saya mesti minta tolong ke siapa ini kalau gini?
Ah, jeung euweuh deui ah lagi dibutuhin teh.
Aduh, sendiri ini teh bagaimana ini?
Wewe gomel lagi, aduh burayot gitu.
Udah bos, dimulai bos.
Oke, bapak-bapak, ibu-ibu semuanya.
Ingat, misi kita malam hari ini mencari Adam.
Terus selamatkan anak-anak yang lain.
Aduh, Bang Gundul kagak tahu pisan nih.
Ini Bang, penggorengan sama panci nih buat nyari anak-anak yang diculik sama Wewe Gombel.
Ya kan?
Siap, siap, siap, siap.
Oke, saya setuju sama ibu-ibu semuanya.
Persiapkan peralatan masak kalian semuanya ya.
Kita cari bareng-bareng.
Lah ya sekarang bapak-bapak berpencar ke sebelah sana.
Terus ibu-ibu berpencar juga sebelah sana.
Atau enggak ngilang.
Yang penting kita cari semuanya.
Siap. Siap, siap, siap.
Oke semuanya, balik kanan bubar.
Cepet ya.
Biar ketemu. Bubar ke mana?
Jadi kita cari cewek.
Bukan cewek.
Kita ngapain di sini?
Eh, biarin aja.
Boyok kali ini masyarakat, bapak-bapak sama ibu-ibu yang cari.
Kalau kita santai aja di sini.
Tenan banget.
Wah, gua jangan GR ya.
Kamu tuh berantem aja sih ya.
udah udah udah udah
Kamu lama-lama kurang ajar ya sama aku ya.
Aku ini kan.

Aku disita sih?
Sembarangan juga eh.
Mana bisa gue juga nyitak nih.
Nggak nyampe deh tuh.
Tuh nggak nyampe.